Setelah Anda mencoba mie Aceh, ada satu lagi menu kuliner yang bisa Anda santap saat berbuka puasa.
Namun nasi goreng kambing yang satu ini tidak seperti nasi goreng kambing pada umumnya.
Selain menggunakan bumbu rempah khas Timur Tengah, daging yang digunakan pun berasal dari Timur Tengah.
Penasaran? Berikut reportasenya.
Nasi goreng merupakan salah satu menu yang paling banyak disukai oleh masyarakat Indonesia.
Selain rasanya cocok dengan lidah, membuat nasi goreng juga sangat mudah.
Variannya pun cukup banyak, seperti yang satu ini, nasi goreng kambing rempah.
Salah satu juru masak di sebuah hotel di Surabaya mencoba membuat kreasi baru nasi goreng varian ini.
Sesuai namanya, nasi goreng kambing rempah diolah menggunakan daging kambing yang telah dihaluskan.
Cara membuat nasi goreng ini sangat mudah.
Siapkan bahan-bahan seperti curry powder atau bubuk kari, kemudian cabai merah, kunyit, bawang putih, bawang merah, satu daun jeruk, dan juga garam serta merica.
Selanjutnya, bumbu-bumbu itu dihaluskan dan dicampur menjadi satu dalam wajan penggorengan.
Agar rasanya semakin sedap, tambahkan juga kecap asin.
Selanjutnya dioseng hingga matang dan nasi goreng kambing rempah pun siap dihidangkan.
Nasi goreng biasa itu, ini kita kan kalau nasi goreng biasa tuh tidak pakai bumbu dapur itu, misalnya tidak pakai jinten.
Kalau ini pakai jinten kita, kan nasi goreng kambing.
Kalau nasi goreng yang biasa itu kan cuma.
Jadi lebih kayak rempah ini ya?
Ya, semua itu berhubungan dengan rempah jadinya.
Cita rasa daging kambing yang gurih ditambah dengan campuran bumbu rempah membuat nasi goreng ini semakin spesial di mata para pecinta kuliner.
Khususnya pecinta olahan masakan berbahan dasar kambing.
Rasa nasi gorengnya maknyus, enak banget.
Beda dengan nasi goreng yang lainnya karena rempah-rempahnya kerasa dan cocok banget buat saya yang doyan sama kambing.
Resep nasi goreng kambing ini sangat mudah dibuat di rumah.
Tidak hanya bagi Anda yang sudah ahli memasak, tapi juga para pemula.
Dan tidak salah kalau menu ini juga cocok menjadi alternatif menu berbuka puasa.